Dan menyambut putaran kedua Pilkada DKI Jakarta,
Penyelenggara pemilu mempunyai pekerjaan rumah.
Atas rentetan masalah yang terjadi pada pilkada putaran pertama.
Selain masalah teknis administrasi,
Penyelenggara pemilu dituntut untuk lebih profesional.
Agar hak suara masyarakat tidak kembali hilang sia-sia.
Putaran kedua pemilihan kepala daerah DKI Jakarta sudah resmi dimulai.
Kini pasangan Basuki Cahayapurnama dan Jarod Saiful Hidayat pun.
Akan berhadapan dengan Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
Namun tingginya partisipasi pemilih di ibu kota yang mencapai angka 75%.
Ternyata juga diwarnai banyaknya cacat dalam penyelenggaraan pilkada putaran pertama.
Selain ada dua TPS yang harus melakukan pemungutan suara ulang.
Badan Pengawas Pemilu menemukan 60 TPS di DKI yang diduga melakukan pelanggaran prosedur.
Jenis-jenis pelanggaran yang paling banyak antara lain.
Surat suara kurang, rusak, hilangnya hak pilih warga.
Sampai temuan ada pemilih yang menggunakan hak pilihnya lebih dari sekali.
Dewan Perwakilan Rakyat pun melihat ada segudang masalah administrasi dan kecakapan penyelenggara pemilu.
Hal ini dipandang perlu dikoreksi pada penyelenggaraan pilkada putaran kedua nanti.
Kemudian yang paling konyolnya lagi.
Karena penyelenggara pemilu tidak mengetahui aturan main.
Tidak tahu hak dan kewajiban dan tidak punya solusi.
Bayangkan yang dikatakan sama Mbak Titi.
Hanya karena nggak pegang C6 ya tidak bisa memilih.
Ini yang saya katakan, C6 itu bukan syarat memilih.
Yang kejadian-kejadian ini yang saya katakan.
Kalau saya sekarang ini koreksi total atas kinerja KPU.
Koreksi total atas kinerja KPU DKI yang saya katakan ini sudah kelewatan.
Berdasarkan aduan dari sejumlah pihak.
KPU DKI akan mengevaluasi seluruh petugas TPS yang dianggap bermasalah.
Evaluasi oleh KPU pertama SDM.
SDM penyelenggara di tingkat bawah, PPK.
Dan juga tentu tingkat kota, tingkat provinsi itu harus di.
Kedua soal daftar pemilih.
Daftar pemilih akan dilakukan pembenahan.
Kemarin terbukti masih banyak warga yang belum terdaftar sebagai pemilih.
Ini akan dilakukan pembenahan.
Dan memang tidak semata-mata dari pihak KPU sebenarnya.
Karena sudah didata banyak warga yang tidak memberikan akses kan.
Mengawali putaran kedua pilkada ini,
Sebuah insiden juga terjadi saat rapat pleno terbuka.
Penetapan calon gubernur dan wakil gubernur DKI putaran kedua akan digelar.
Pasangan Ahok Jarot memilih.
Walk out atau meninggalkan lokasi karena acara terlambat dimulai.
Pihak pasangan calon pun kembali mengkritik soal profesionalitas.
Dan independensi KPU DKI Jakarta.
Pak Basuki datang jam 7 kurang 5.
Dengan harapan apa?
Dengan harapan KPU bisa tepat waktu.
Ternyata setelah kita tunggu 1 jam lebih.
Kalau KPU profesional.
Dan menghargai undangannya sendiri.
Yang mana undangannya itu adalah jam 6 itu makan malam.
Ya, ingat itu ya, jam 6 makan malam.
Dengan harapan jam 7 bisa dimulai.
Nantinya dua pasangan calon pemimpin ibu kota.
Akan berkampanye pada 7 Maret hingga 15 April mendatang.
Setelah sempat menuai pro kontra.
Pasangan calon petahana pun diwajibkan cuti selama masa kampanye.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.